Menteri Perhubungan Budi Karya Sumadi mengatakan bahwa pemerintah mempersiapkan dua skenario arus mudik tahun 2019.
Skenario ini muncul karena wacana penggunaan jalan tol Cikampek Elevated secara fungsional.
Meskipun pengerjaan proyek secara keseluruhan belum selesai.
Ditemui usai menghadiri deklarasi pengemudi truk sebagai pelopor keselamatan di Terminal Lama JICT Tanjung Priok, Jakarta, Minggu sore.
Budi Karya Sumadi menyatakan dua skenario arus mudik ini menitik beratkan penggunaan tol Jakarta Elevated.
Meskipun tidak atau meskipun agak pesimis, jalan tol Cikampek Elevated bisa digunakan dua skenario tersebut tetap disiapkan.
Apabila tol tersebut belum jadi, maka pengaturan arus mudik sama seperti tahun lalu.
Namun apabila tol elevated tersebut jadi, maka dapat digunakan untuk membantu kelancaran arus truk yang logistik ataupun logistik menjelang Lebaran tanpa perlu pembatasan perjalanan truk.
Sementara Ketua Umum Asosiasi Pengusaha Truk Indonesia,
Gemilang Tarigan berharap waktu pembatasan operasional truk saat arus mudik jangan terlalu lama.
Saya lagi mengevaluasi, walaupun saya agak pesimis ya.
Namun demikian saya membuat dua skenario.
Tol itu jadi dan tol itu tidak jadi.
Kalau tol itu tidak jadi kan seperti tahun yang lalu.
Ya, seperti tahun lalu, dan kita bisa menyelesaikan mudik dengan baik.
Tapi ada satu message yang
saya ingin mengatakan

Isunya itu bukan kemacetan saja, tapi masalah keselamatan.
Aptrindo memang selama ini setiap Lebaran memang dilakukan pembatasan.
Kami memaklumi karena pada waktu Lebaran supir-supir juga mengadakan ikut lebaran.
Tapi namun himbauan kita bahwa jangan terlampau lama waktu untuk dibatasinya.
Hanya itu aja.
Idealnya berapa lama, Pak?